Ya, Presiden Joko Widodo menunjuk Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian sebagai calon tunggal Kapolri.
Sebagai pejabat publik, Tito berkewajiban melaporkan harta kekayaan pribadinya.
Laporan kekayaan terakhir dilakukan Tito pada 20 November 2014.
Berdasarkan laporan kekayaan kepada Komisi Pemberantasan Korupsi,
Semasa menjabat sebagai asisten perencanaan umum dan anggaran Kapolri.
Sang calon Trunojoyo I memiliki total kekayaan mencapai angka 10 miliar rupiah.
Rincian harta ini termasuk harta tidak bergerak berupa tanah dan bangunan.
Logam mulia, harta giro dan setara kas dikurangi utang sebesar hampir 3 miliar rupiah.
Tito Karnavian yang semasa karirnya menjadi pemburu buronan.
Antara lain menangkap buron Tommy Soeharto sampai gembong teroris Nurdin M. Top.
Prestasinya ini diikuti dengan pengakuan dari berbagai kalangan.
Dan integritasnya, termasuk dari mantan anggota Kompolnas Adrianus Meliala. Pak Tito memiliki kredensial yang lengkap ya, baik dari segi intelektualitas, dari segi operasional, dari segi pengalaman bertugas, juga integritasnya juga beres gitu ya. Artinya susah sekali mencari kelemahan.